Informasi tambahan menurut informasi yang kami dapatkan dari Kapolrestabes Bandung, Kombes Pol Aswin Sipayung.
Peristiwa terjadi pada pukul 8.20 pagi.
Seorang pria masuk ke polsek dengan mengacungkan senjata tajam.
Dan saat itu aparat Polsek Astana Anyar sedang melakukan apel pagi.
Pelaku juga berusaha menerobos barisan apel, sementara anggota menghindar lalu terjadi ledakan.
Ledakan terjadi di bagian dalam di depan pintu masuk Polsek.
Dan ledakan tersebut juga melukai tiga anggota polisi.
Anggota yang terluka langsung dilarikan ke Rumah Sakit Polri Bandung dan sementara pelaku bom bunuh diri tewas di tempat.
Kami akan mendalami peristiwa tersebut dan kami juga sudah mendapatkan beberapa korban yang masih dikonfirmasi.
Dan menurut informasi yang kami dapatkan dari Kapolrestabes Bandung, Kombes Pol Aswin Sipayung.
Peristiwa terjadi pada pukul 8 lewat 20 pagi.
Ada seorang pria yang masuk ke polsek dengan mengacungkan senjata tajam.
Dan saat itu aparat Polsek Astana Anyar sedang melakukan apel pagi.
Dan pelaku berusaha menerobos barisan apel, sementara anggota menghindar, lalu terjadi ledakan bom.
Ledakan terjadi di bagian dalam di depan pintu masuk Polsek.
Dan ledakan tersebut melukai tiga.
Anggota yang terluka langsung dibawa ke Rumah Sakit Polri Bandung.
Sementara pelaku tewas di tempat.
Dan kami juga mempunyai beberapa nama korban yang saat ini masih dikonfirmasi.
Yang pertama adalah Kompol Fajar sebagai Kapolsek Astana Anyar.
Dan yang kedua adalah Ibtu Upa.
Dan yang ketiga adalah Andrian.